Informasi pertama, saudara, seorang anak perempuan berusia 5 tahun menjadi korban.
Pemerkosaan di Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara. Korban mengalami infeksi dan terluka.
Parah hingga harus mendapatkan perawatan secara intensif di rumah sakit. Seorang
Anak perempuan yang masih berusia 5 tahun diperkosa oleh tetangga ayahnya. Peristiwa ini
Terjadi saat korban hendak ke rumah ayahnya yang memang sudah pisah tempat tinggal dengan
Ibunya. Saat hendak bertemu dengan ayahnya, ia menjadi korban pemerkosaan oleh terduga
Pelaku berusia 27 tahun. Korban diperkosa di sekitar tempat tinggal ayahnya. Usai pulang
Dari bertemu ayahnya, ibu korban mendapati kecurigaan karena putrinya mengeluarkan
Darah saat buang air kecil. Awalnya korban tidak mau mengaku, hingga akhirnya ia bercerita.
Kini ibu korban telah melaporkan kejadian tersebut ke Polres Pematang Siantar. Dan korban
Telah dilakukan visum di Rumah Sakit Umum Daerah Djasamen Saragih. Seminggu usai kejadian, korban
Masih terluka hingga harus mendapat perawatan intensif dari pihak medis. Kondisi anak sekarang itu bagaimana, Pak? Kondisi anak sekarang
Itu lagi kondisi demam panas, jadi makanya pihak rumah sakit Demam, trauma. Demam, trauma.
Pasti trauma dan pihak rumah sakit juga menyarankan Dirawat inap. Kesulitan untuk buang air kecil. Polisi saat ini telah
Memeriksa ibu dan ayah korban serta memeriksa beberapa orang saksi lainnya. Sedangkan terduga
Pelaku juga masih terus diinterogasi terkait motif kejahatannya. Yang jelas dugaan terhadap
Siapa pelakunya sudah disampaikan oleh pihak pelapor, namun tentunya dalam proses pemeriksaan.
Kami harus mendalami kebenaran atas informasi yang disampaikan oleh saksi pelapor maupun saksi-saksi.
lainnya isum dah kita lakukan banyak isum sudah tadi dari pihak keluarga juga sudah merawat kondisi anak ini
pertanyaan dari pihak pemeriksaan terhadap siapa pelakunya di rumah
Pihak kepolisian berjanji akan memberikan pendampingan psikis kepada korban.
Dengan mengajak dinas terkait agar korban tidak mengalami trauma. Armendo Sinaga, Kompas TV, Pematang Siantar, Sumatera Utara.